Jadi protokol kesehatan di sektor perdagangan.
Karena penciptaan nilai tambah itu hanya lewat hilirisasi.
Partainya Pak Jokowi adalah PDI Perjuangan.
Dan karena saya, antrean di belakang menjadi mengular.
Nah, ayo come on, kita boleh berbuka.
Kalau kita bicara all the percussions itu apa saja sih?

Bahwa sebenarnya dari golongan generasi Z.
Siap. Jadi sesuai arahan Sang Guru Tarung Derajat.
Dan saya tidak pernah ragu nasionalisme dia.
Memang kita mengurangi fosil.
Jadi orang tuanya nonton Lakers. Ardi siapa?